Menko Perekonomian Airlangga Hartarto menyatakan siap hadir di Kejaksaan Agung sebagai saksi dalam kasus korupsi pemberian fasilitas ekspor minyak sawit mentah atau crude palm oil.
Ia menyebut akan hadir bila telah menerima undangan.
Hal ini disampaikan Airlangga di Hotel Grand Indonesia Kempinski, Jakarta, Kamis siang, namun ia tak mengomentari soal pemanggilan ini dan ketidakhadirannya pada pemanggilan pertama oleh Kejaksaan Agung Selasa lalu.
Seperti diketahui, pihak Kejagung menjadwalkan ulang pemanggilan Airlangga pada Senin 24 Juli mendatang terkait dengan kasus korupsi izin ekspor CPO dan turunannya periode 2021-2022. Nanti hari sesudah ada undangan saya akan hadir. Ya, terima kasih. Di schedule-nya kapan lagi Pak, udah siap di hari Senin atau seperti apa? Apa? Mungkin ada penyampaian tersendiri Pak di hari Senin nanti terkait pemanggilan dari Kejagung. Apa? Mengenai apa? Ya, tentu saya akan hadir aja karena tentu.